Loh, seragam head chef kamu mana?
Kan head chef di restoran ini masih Chef Arya, Pak.
Lagi pula saya nyaman dengan posisi saya sebagai cook helper.
Justru hari ini saya mau minta tolong lagi sama kamu.
Karena beliau nggak masuk lagi hari ini.
Gak apa-apa, aku cuma mau pulang.
Tapi kenapa anak papa ini sedih?
Cerita dulu sama Papa ada apa?
Cerita nggak apa-apa. Ada apa?
Aku berantem sama Aura, Pa.
Aura salah paham ke aku.
Aura pikir aku gak suka.
Kalau dia keadopsi.
Tapi aku gak kayak gitu.
Aku cuma mau ngomong ke dia.
Sama om yang adopsi dia.
Oh, jadi itu masalahnya.
Papa ngerti perasaan kamu.
Itu cuma salah paham, Nak.
Ya, salah paham antar sahabat itu menurut papa sih wajar.
Kalau papa boleh kasih saran ya.
Sekarang lebih baik kamu.
Waktu untuk sendiri dulu.
Sampai dia tenang.
Baru deh kalian ngobrol lagi.
Ya, Pa, makasih.
Ya kamu jangan nangis lagi dong.
Kan ada papa.
Kamu ikut papa atau mau tetap di panti?
Jangan sedih lagi ya.
Dan Ibu Winnie sudah meninggal.
Akibat kebakaran itu.
Sedangkan Ibu Naya dan anaknya sudah pergi ke Jakarta.
Naya bersama dengan.
Apa Naya sudah menikah dan punya anak?
Aku harus cari tahu soal ini.
Mas, kamu bukannya tadi
Mau nganterin Tasya ke panti.
Mas, hari ini kan aku ada arisan sama teman-teman aku.
Arisan kamu ditunda dulu.
Karena dia lagi berantem sama temennya.
Jadi aku minta kamu hibur dia ya.
Aku akan nurut sama kamu.
Makasih ya, sayang.
Kamu akan jadi ibu yang baik buat Tasya.
Dan kamu akan segera hamil.
Kamu akan jadi ibu yang baik buat Tasya.
Dan kamu akan segera hamil.
Sekarang aku berangkat ke kantor dulu ya.
Aku titip dia.
Papa pergi dulu.
Jangan sedih lagi.
Kan head chef di restoran.
Restoran ini masih Chef Arya, Pak. Lagi pula saya.
Buat gantiin posisi Chef Arya.
Tolong kamu ambilkan seragamnya head chef.
Tolong cepet ya.
Saya nggak bisa terima.
Saya benar-benar butuh bantuan kamu untuk menggantikan posisi Chef Arya.
Terima aja, Nay.
Iya, terima aja, Nay.
Kamu dengar sendiri kan?
Mereka semua mendukung kamu untuk menjadi
hantar yang terbaik
Sini.
Terima kasih, Pak.
Selamat bekerja lagi ya, Nay.
terima kasih pak
Bening itu sahabat terbaik aku.
Seharusnya tadi aku nggak usah usir dia.
Pasti sekarang dia lagi sedih.
Aku harus cari Bening.
Aku harus cepat minta maaf sama dia.
Nih.
Astagfirullah.
Maafin aku ya, Bening.
Harusnya aku nggak ngusir kamu dari kamar.
Nanti ditakarnya harus persis sekali ya.
Itu juga boleh.
Ya, kamu tambahin kecap Inggris sedikit.
Maaf ya Mbak Naya, saya yang salah.
Harusnya saya hati-hati bawa mangkuknya.
Gak apa-apa, Mbak Tia.
Kamu baik banget deh, Mbak Naya.
Untung aja isi mangkuknya nggak panas.
Berarti ya kerjanya memang suka ceroboh.
Makanya karirnya begitu-begitu aja.
Ini juga kan nggak panas kaldunya.
Seragamku jadinya basah.
Mana aku gak punya gantinya.
Saya diminta Pak Raka untuk memanggil Bu Naya.
Ke ruangan Pak Raka.
Sebentar dulu ya, Mbak.
Mau coba lihat dulu di loker.
Siapa tahu ada cadangan seragam.